Kementerian Pertanian RI mengadakan operasi pasar untuk komoditas telur ayam.
Dengan melepas 100 unit mobil box memuat telur ayam.
Untuk pendistribusian di pasar tradisional dan permukiman.
Mobil box ini akan mendistribusikan 160 ton telur ayam.
Di 43 pasar tradisional dan 6 kawasan permukiman di Jabodetabek.
Operasi pasar ini dilakukan karena melambungnya harga eceran telur ayam ras di pasaran.
Yang menembus hingga Rp40.000 per kilogram.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman mengatakan pihaknya bekerja sama dengan Kementerian Perdagangan.
Serta para produsen untuk menekan tingginya harga jual telur ayam.
Ini baru. Memang disparitasnya 60%.
Tolong saudaraku, sahabatku para pedagang.
Jangan untungnya banyak-banyak.
Biarkan peternaknya bisa tumbuh dengan baik.
Dia bisa untung, kemudian konsumennya juga nyaman.
Pengusahanya juga untung.
Itu tujuan kita.
Dan rezeki ini terbagi rata.
Operasi pasar ini disambut baik warga.
Karena mereka bisa mendapatkan telur ayam dengan harga Rp19.500 per kilogram dari pemerintah.
Maksimal 5 kg per orang.
Bu, dengan harga 19.500 bagaimana Bu pendapatnya?
Ya alhamdulillah sih jadi kebantu.
Dari 30.000 di RT saya 30.000 tuh.
Nah, pas dengar di pertanian sini 19.500, saya langsung lari ke sini.
Nah, dengan harga 19.500 gimana, Bu?
Senang banget lah, Pak.
Alhamdulillah ada yang murah ya.
Beli berapa harganya? Ya.

Ya ada terus setiap bulan kalau bisa.
Harganya murah terus.
Sehari sebelumnya, Kementerian Perdagangan dalam pertemuannya dengan Forum Peternak Layer Indonesia menyatakan
Batas atas dan batas bawah harga acuan penjualan di tingkat konsumen.
Berada di kisaran Rp17.000 hingga Rp19.000 per kilogram.
Arman Helmi, Jakarta.